Emangnya bener Billy ngambilin uang temen temennya Billy?
Duh, kenapa sih, Bill?
Kan ibu sama bapak selalu kasih uang jajan buat Billy.
Kalau Billy perlu uang pun, Billy bisa minta sama ibu atau bapak.
Kalau begini kan bikin malu ibu sama bapak.
Billy cuma iseng aja kok, Bu.
Billy cuma niru yang dilakukan Bapak di toko atau warung.
Apaan sih?
Baru saja sehari.
Udah banyak yang besar.
Kalau gini caranya, kita bisa dapat duit banyak nih, Pak.
Ya udah, suruh pada transfer aja duitnya sekarang.
Urusan kambingnya mah nggak usah dipikirin.
Mereka nggak mau transfer uangnya.
Kalau mereka gak ngeliat kambingnya, Wan.
Padahal foto itu aku ambil dari internet loh.
Kalau begini caranya, kayaknya kita mesti batalin nih bisnis kambing palsu ini.
Ya jangan, Pak, gimana sih? Kan udah ada yang beli.
Gini aja, kita ambil kambing orang lain aja untuk memenuhi pesanan pembeli.
Tapi bukan aku yang ngambilnya.
Aku suruh orang aja.
Jadi kalau ketangkep, kan mereka yang ketangkep.

Kambingnya hilang satu, Bu.
Iya ya Pak ya.
Coba kita cari, Pak.
Satu, dua, tiga.
Kok Jalu nggak ada? Jalu!
Jalu, wah, saya harus cari si Jalu nih.
Pak RT, gimana nih Pak? Kambing saya dicuri lagi.
Katanya Pak RT ingin memperketat jadwal ronda.
Malah kehilangan lagi ini.
Baik, Pak Imam, saya akan berusaha.
Akan segera mengusut masalah ini dan menangkap pencurinya.
Bener loh ya, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak Iman.
Aku senang dengan cara kerja kalian.
Ini baru anak buah.
Nah, sekarang kalian antarkan kambing ini ke 5 alamat.
Itu kan kambing kita, Pak.
Kamu beli di mana nih yang kambing yang pantatnya merah?
Aku nggak tahu kalau kambing ini ada tandanya.
Kambing-kambing yang dicuri orang juga pantatnya kanan kiri dicat merah.
Bu Tanti nuduh saya?
Kambing ini saya beri tanda karena ini kambing pesanan khusus.
Istri saya nggak nuduh.
Maksud istri saya, Pak Bahar mungkin beli kambing ini dari tempat yang mencurinya.
Orang ngomong yang bener aja, pakai sewot segala.
Bu Tanti jangan ngomong sembarangan ya.
Ini pencemaran nama baik.
Bu Tanti bisa saya laporkan ke polisi.
Saya nggak takut.
Sekalian aja polisi biar mengusut kambing saya yang dicuri orang.
Dan di mana kamu beli kambing?
Udah, Bu. Kita pulang aja. Apa sih, Pak?

Ini memang kambing kita, Pak, yang dicuri orang.
Udah, kita belum.
Kalian ini gimana sih?
Seharusnya sebelum kalian mencuri kambing-kambing itu,
Perhatikan dulu tanda-tandanya.
Ada chatnya apa enggak?
Sekarang kalian antarkan kambing-kambing ini.
Emang sekolahnya libur?
Billy disuruh pulang sama bu guru.
Biar dikasih surat sama bu guru.
Enak aja nih guru main tuduh sembarangan.
Ada apa, Bu?
Masa si Billy dituduh mencuri uang temen-temennya?
Masa Billy sampai mengambil uang teman-temannya?
Ayo kita samperin ke gurunya.
Lagian ibu itu gimana ya jadi guru?
Percaya aja sama omongan anak-anak.
Billy nggak pernah kekurangan uang jajan.
Masa dia sampai maling?
Nggak mungkin, Bu.
Tapi saya melihat sendiri, Bu.
Billy sedang mengambil uang temennya.
Bukan cuma itu aja.
Billy juga sering ngambil pulpen, penggaris, krayon milik temennya.
Makanya saya skors dia.
Dan saya panggil ibu dan bapak untuk datang kemari.
Supaya bapak dan ibu bisa menasihati Billy.
Udah deh, Bu.
Gak usah ngarang-ngarang cerita.
Emang berapa sih uang yang diambil sama Billy itu?
Kalau masih kurang, Ibu hubungi saya aja.
Ibu tahu kan nomor telepon saya?
Udah, Pak, pulang.
Emangnya bener Billy ngambilin uang temen-temennya Billy?
Aduh, kenapa sih, Bill?
Kan ibu sama bapak selalu kasih uang jajan buat Billy.
Kalau Billy perlu uang pun, Billy bisa minta sama ibu atau bapak.
Kalau begini kan bikin malu ibu sama bapak.
Billy cuma iseng aja kok, Bu.
Billy cuma niru yang dilakukan Bapak di toko atau warung.
Kalau Bapak boleh ngambil barang tanpa bayar, berarti Billy juga boleh dong.
Bu, beli minyak goreng seliter ya, Bu.
ini uangnya bu ya
bertahan ke tujuh
Kenapa Bapak nggak ngambil kambing tetangga aja?
Jadi kita bisa masak pesanan akikah dengan kambing asli.
Tapi nggak perlu keluar modal banyak buat beli kambing. Gimana?
Kan tetap dapat untung besar.
Makasih ya, Bu. Ya.
Pokoknya mulai sekarang.
Bapak sama ibu.